Aplikasi Magic Video milik PicsArt dapat mengubah video menjadi karya seni.
Filter terinspirasi oleh karya seni klasik.
Filter video dapat diatur dengan bebas tanpa mengubah bentuk video asli seperti ini.
Filter artistik Magic Video bisa diterapkan untuk klip video pendek dengan durasi hingga 15 detik.
Selain itu, fitur di Magic Video mendukung filter untuk animasi GIF.
Tak mau kalah dengan Prisma, Facebook juga meluncurkan aplikasi videonya sendiri.
Tak hanya dapat memberikan efek pada video, aplikasi video filter ini juga memberikan efek layaknya lukisan pada live video Facebook.
Fitur Facebook Live telah didukung oleh filter warna dasar dan filter artistik dapat menjadi tambahan menarik untuk menghiasi foto dan video pengunggah.
Baik Prisma maupun Facebook kini dapat membuat Anda menjadi editor video ekspresionisme berikutnya.
Hasil karya terbaik ada di ujung jari Anda.